Sidang Obstruction of Justice atau perintangan penyidikan kasus pembunuhan Brigadir Yosua menghadirkan terdakwa.
Mantan Karopaminal Divpropam Polri Hendra Kurniawan.
Sidang beragendakan mendengarkan kesaksian Wakil Kepala Detasemen C Biro Paminal Radite Hendrawan.
Dalam sidang, jaksa penuntut umum menanyakan pengetahuan Radite terkait dengan sprindik.
Atau surat perintah penyelidikan kasus penembakan di rumah dinas Ferdy Sambo.
Menurut SOP, tim penyidik Baropaminal harus mengantongi sprindik sebelum melakukan penyelidikan di rumah Sambo.
Surat itu harus ditandatangani Hendra Kurniawan sebagai Karopaminal Divpropam Polri.
Dalam kesaksiannya, Radite menyatakan bahwa dirinya tidak pernah melihat adanya sprindik yang dikeluarkan Biro Paminal.
Untuk menyelidiki peristiwa penembakan di rumah Sambo.
Sebab saat peristiwa itu terjadi, dirinya tengah menjalani dinas luar kota.
Radite menambahkan hingga BAP dibuat, dirinya belum pernah melihat sprindik Paminal.
Kuasa hukum Hendra Kurniawan, Henry Yosodiningrat, lantas menunjukkan sprindik yang dimaksud.
Ini kemudian membuat Radite ingin mencabut BAP yang telah dibuatnya.
Tetap dengan ini, tadi sudah kami perlihatkan surat itu, keterangan sudah menjadi berbeda.
Tadi saudara katakan saya memberikan jawaban ini karena belum pernah melihat itu.
Karena tidak tahu. Sekarang setelah melihat, pertanyaan saya, apakah saudara masih tetap dengan keterangan?
Yang di sini.
Berarti yang ini sudah cabut?
Yang saudara benarkan adalah keterangan sudah dibuka sidang.
Tim kuasa hukum terdakwa Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria mengatakan keberatan.
Atas isi BAP saksi Wakil Kepala Detasemen C Biro Paminal Radite Hendrawan.
Menurutnya, keterangan saksi dibuat berdasarkan cerita dari penyidik yang mengandung opini.
Tanpa disertai bukti-bukti konkret.
Konkret yang dapat memberatkan posisi kliennya.
Sebagaimana tadi kita lihat di halaman 15.
Halaman 17 nomor 15 bahwa perbuatan yang dilakukan oleh Hendra dalam melakukan penyelidikan ini.
Tidak sesuai dengan SOP.
Itu dikarenakan dia hanya mendengar penjelasan dari penyidik yang sebanyak 10 halaman.
Tanpa disertai dengan bukti-bukti yang bahkan.
Saya tidak pernah ditunjukkan ini.
Dan tadi hakim juga menyatakan bahwa.
Apakah saudara saksi tidak cross check terlebih dahulu terhadap keterangan ini?